Khusus untuk kue tiaw diperlukan teknik memasak yang benar agar tidak lengket.
Jadi kalau misalnya Mbak Naya lihat misalnya produk kripto gitu.
Jadi untuk bisa menahan panas dengan lebih 1000 sampai
Ada yang potongan sempat gue share itu loh yang di grup.
2000 berapa, 2007 itu menjadi.
Sektor batubara ini dalam jangka pendek di bulan Oktober, November ini mungkin agak-agak turun dikit secara harga sahamnya.
Ketua Walubi Harta Timur Daya dari tokoh umat Buddha.
Kita lanjut menambahkan tepung tapioca.
Ini berarti prosesnya lumayan panjang, Kak.
Nah, dengan cara apa? Nah, itu Kadin introduce juga nih kepada ASEAN.
Karena kan memang wakil rakyat itu kita tuh perantara kan.
Terutama yang paling cukup menonjol pada saat ada rombongan studi tour dari Jogja menuju ke Bali.